Sementara banjir di Kabupaten Lamongan hingga 2 minggu lebih belum juga surut.
Puluhan warga masih memilih mengungsi akibat takut banjir susulan.
Sementara di Trenggalek, para siswa terpaksa berangkat sekolah menggunakan rakit akibat jembatan yang putus karena banjir.
Lebih dari 2 minggu banjir di wilayah Kabupaten Lamongan akibat meluapnya Sungai Bengawan Solo tak kunjung surut.
Prihatin dengan kondisi para korban, sejumlah pelajar dan mahasiswa memberikan bantuan kepada para pengungsi korban banjir.
Satu persatu tenda pengungsian di Desa Bulutigo, Kecamatan Laren didatangi.
Mereka memberikan bantuan ala kadarnya berupa sembako.
Selain diberikan di tenda pengungsian, bantuan juga diberikan langsung ke korban banjir yang tidak mengungsi.
Puluhan pelajar dan mahasiswa ini turun langsung menelusuri banjir untuk menyalurkan bantuan sembako.
Hingga kini puluhan warga Desa Bulutigo masih memilih
Menempati tenda pengungsian lantaran rumah mereka masih terendam banjir hingga mencapai 1 meter.
Sementara di Trenggalek, sejak pagi sejumlah warga Dusun Pucung, Desa Gandusari mempersiapkan perahu atau rakit dari batang pisang.
Untuk mengangkut para siswa yang hendak berangkat ke sekolah.
Para siswa terpaksa menyeberang menggunakan rakit karena jembatan utama yang menghubungkan Desa Sukorejo dengan Dusun Pucung terputus total.
Sementara itu akses jalan alternatif cukup jauh karena harus memutar hingga 5 km.
Meski berbahaya, para pelajar ini tidak punya pilihan lain.
Mereka pun berhati-hati menyeberang walau resiko tenggelam di depan mata.